Forbes baru-baru ini merilis daftar 50 orang terkaya di Indonesia tahun 2017.
Ada dua wajah baru yang masuk dalam rilis ini.
Total kekayaan 50 orang terkaya Indonesia kini mencapai 126 miliar dolar Amerika.
Atau setara dengan 1.700 triliun rupiah.
Naik dari 99 miliar dolar Amerika pada tahun lalu.
Sebagian disebut-sebut berkat kenaikan harga saham mereka.
Dan ada pun juga dua nama baru yang masuk dalam daftar orang terkaya di Indonesia ini.
Di antaranya adalah Arini Subianto yang merupakan pemegang kendali Persada Capital Investama.
Serta Hartono Kwevanus yang merupakan Raja Monde Nissin.